Nyanyi dong, Kak.
Gak apa-apa, kan kakak udah.
Kat, kamu ingat ulang tahun aku?
Ingat, ingat lah, masa aku gak inget sih ulang tahun kakak ipar tersayang, ya kan?
Kayaknya semalam kakak ada yang ngingetin kamu.
Iya, tapi aku juga ingat.
Ya, saya pernah minta bantuan dia.
Bantuan apa ya, Bu?
Saya memang minta Dennis untuk.
Menyelidiki Jessica karena.
Apa ya tujuan Randy menanyai aku waktu itu?
Kalau aku yang menyebabkan Jessica diperkosa.
Kalau aku yang menyuruh Dennis Tiano.
Ya Allah, apa Randy membenciku?
Setelah pulang dari villa.
Aku akan coba cari Randy.
Aku akan bicara sama Randy.
Cantik banget sih kamu, sayang.
Nyanyi dong, Kak.
Gak apa-apa, kan kakak udah.
Kaget, kamu inget ulang tahun aku?
Ingat, ingat lah, masa aku gak inget sih.
Ulang tahun kakak ipar tersayang, ya kan?
Kayaknya semalam kakak ada yang ngingetin kamu.
Iya, tapi aku juga inget, Kak.
Kat, makasih banyak ya.
Oke, suapan pertama buat suami aku yang paling manja. Nih. Dan
Suapan kedua buat adik aku yang paling aku sayang.
Elsa pasti enak.
Kan Catherine yang beli cake-nya.
Ya udah, tiup lilin.
Aku berangkat dulu ya, mau kerja.
Untuk ngerayain kamu ulang tahun.
Gimana kalau kita makan malam bersama?
Diajak, ya.
Eh, kamu ajak Randy.
Yaudah, nanti aku coba tanya dulu.
Soalnya kan dia sibuk, Kak.
Kamu berantem sama Randy?
Kalau enggak, terus kenapa tiba-tiba muka kamu berubah kayak begitu?
Berubah gimana sih?
Orang gak berantem kakak.
Mulai deh keponya.
Aku gak berantem.
Udah ntar aku tanyain.
Udah tenang aja ya.
Aku kerja dulu ya.
Waktu aku sebut nama Randy.
Apa Catherine sama Randy lagi ada masalah lagi ya?
Oh ya sayang, aku mau nanya juga sama kamu.
Catherine ada cerita nggak sama kamu?
Mungkin lagi berantem sama Randy.
Ada masalah gitu? Hmm.
Aku nggak tahu, sayang.
Dia nggak cerita sama sekali.
Udah, mendingan makan kuenya lagi ya.
Sini aku suapin lagi.
Makan kan? Nih. Udah, gantian aku. Nggak mau disuapin? Aku suapin kan kamu yang ulang tahun. Enggak lah, aku tuh. Sini, sini.
Udah. Enak. Enak ya. Nah, Andin.
Okay, Ma. Insya Allah.
I'm okay.
enggak lah aku tuh
Usah pikirin tentang.
Pak Randy juga selama ini juga udah setia sama Mas Al. Jadi nggak mungkin Pak Randy juga.
Oke, sudah sampai. Sekarang Rena masuk kelas dulu ya.
Jadi anak yang pintar ya.
Iya, Pak. Aku mau jadi anak pintar.
Biar kayak papa sama mama.
Kamu itu bisa lebih pintar daripada papa sama mama.
Bisa lebih hebat dari papa mama.
Pak, aku masuk dulu ya.
Papa tunggu di sini ya.
Catherine tahu nggak ya soal kedekatan Jessica sama Randy?
Catherine, kamu sibuk? Bisa saya telepon kamu?
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
Kamu marah ya?
Karena saya pergi sama Bella.
Bohong. Kamu marah.
Jujur sama saya, kamu marah sama saya.
Mas, aku gak kuat.
Ternyata hatiku sakit banget ngeliat kamu sama Bella.
maaf mas aku gak kuat

Jadi kemarin saya ketemu sama Bella itu karena saya lagi cari informasi.
Soalnya saya baru tahu.
Kalau Bella itu dulu.
Pernah kerja di perusahaan.
Almarhum papanya Pak Al.
Dengan data palsu.
Bella pakai data palsu.
Papanya yang nyuruh.
Untuk apa, Mas?
Nah, itu dia.
Saya juga lagi cari lebih lanjut soal itu.
Dan apa maksud papanya Bella ngelakuin semua ini?

Saya nggak ngasih tahu kamu itu karena saya.
Aku gak bisa kontrol diriku sendiri.
Jujur aku bingung dengan kondisi yang seperti.

Tapi aku juga salah, harusnya aku tanya dulu.

Aku gak mau kamu kena masalah gara-gara ini.
Iya.
Saya pasti hati-hati.
Hari ini tuh Kak Michi ulang tahun.

Terus dia ngajakin kita makan malam.
Kamu bisa kan?
Yaudah nanti sebelum ke acaranya kita cari kado bareng.
Oh, kamu Bel.
Di, kita ketemuan nih malam ini.
Aku kangen sama kamu.
Aku pengen ngobrol aja gitu sama kamu.
Kita kan kemarin udah ketemu, Bel.
Malam ini saya benar-benar gak bisa ketemu sama kamu.
Kalau emang waktunya nggak bisa, gini.
Waktunya kapan aja.
Jam berapapun, aku pasti tungguin kamu kok, Di.
Sebentar aja kok.
Saya benar-benar nggak bisa.
Udah dulu ya.
Yaudah kalau kamu nggak percaya, kamu masuk dulu ke kantor, saya langsung telepon Bella lagi.
Dan saya pastiin kalau saya udah nolak itu.
Iya, aku percaya sama kamu.
Tapi ini gak apa-apa gak sih, Mas?
Bella gak kenapa-napa.
Iya kan ada papanya, ada psikiater juga.
Dan Bella juga nggak bisa terus terusan bergantung sama saya dong.
Ya udah kalau gitu.
Sampai ketemu nanti ya, Mas.
Ya udah, kamu lanjut lagi ya kerjanya.
Saya juga mau ke kantor.